Ini adalah SMP PGRI Jekulo, Kudus, Jawa Tengah.
Meski terpasang sebuah poster besar bertuliskan sekolah gratis SPP.
Hingga dapatkan seragam komplit di depan sekolah.
hingga kini jelang tahun ajaran baru dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
SMP tersebut belum mendapatkan murid sama sekali.
Kepala Sekolah SMP PGRI Jekulo mengungkapkan.
Hingga kini secara resmi belum ada siswa yang terdaftar di sekolahnya.
Meski sebelumnya pihak sekolah telah membuka pendaftaran sesuai jadwal sekolah lainnya.
Bahkan sejak bulan Maret telah dibuka pendaftaran lebih awal.
Dengan tawaran sekolah gratis dan mendapatkan seragam komplit secara cuma-cuma.
Kondisi menurunnya murid sekolah tersebut terjadi sejak 5 tahun terakhir.
Biasanya kami setelah ujian nasional sekitar bulan Maret atau April itu sudah kami sosialisasi. Sampai ini belum ada yang daftar secara resmi maksudnya.
Tapi kalau ada yang tanya sampai dengan nanti ada temannya atau tetangganya itu sudah ada komunikasi.
Cuman secara resmi tertulis di tempat kami belum.
Sementara itu di Situbondo, Jawa Timur.
Imbas pandemi COVID-19 membuat sejumlah sekolah kesulitan mendapatkan murid baru.
SDN 3 Sumberrejo Situbondo salah satunya.
Meski penerimaan peserta didik baru atau PPDB sudah ditutup 3 Juli lalu,
Sejumlah sekolah masih kekurangan murid.
Dari kuota sebanyak 25 murid, hanya dua murid yang mendaftar di SD negeri ini.
Antusiasme warga untuk mendaftar ke sekolah negeri ini pun berkurang dari tahun sebelumnya yang mencapai 12 siswa.
Berada di pinggiran pelosok desa, sekolah ini memang mengandalkan siswa dari warga sekitar.
Yang kebanyakan hidup dari berladang di hutan.
Pandemi corona, jadi tidak menutup kemungkinan yang pasti agak sedikit.
Kesulitan karena kami jarang sekali.
Kenapa tidak bisa untuk komunikasi dengan wali murid?
Jadi dengan lain dengan tahun lalu.
Tahun lalu kan anak-anak masuk terus.
Ya sekarang ini anak-anak libur, katakanlah belajar di rumah.
Kondisi serupa juga dialami oleh SD Negeri 4 Sumberrejo.
Hingga kini malah belum ada satu siswa pun yang mendaftar ke sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.